Pada jam sibuk pukul 7 hingga 8 Selasa pagi mulai tampak beberapa kali antrean penumpang KRL di Stasiun Bekasi.
Antrean juga tampak di Stasiun Bogor yang merupakan salah satu stasiun komuter lain terpadat.
Data PT KCI menunjukkan pada rentang waktu sibuk pukul 6 hingga 10 pagi di hari pertama PSBB transisi,
Kereta Commuter Line sudah mengangkut 150 ribu penumpang.
Menurut keterangan VP Corporate Communication PT KCI Anne Purba,
Antrean terjadi lantaran mayoritas pekerja masuk di jam yang sama.
Jam kerja mereka bersamaan dari pukul 8 sampai pukul 9.
Tentu ini yang mengakibatkan juga bahwa terjadi ada beberapa antrian panjang dalam waktu yang bersamaan.
Di sini kita juga mengusulkan agar 50% pengoperasian perkantoran juga bisa memberlakukan seperti pola shifting.
Sehingga kita bisa menyebar antrian ini di jam-jam berikutnya.
Untuk mengurai kepadatan, petugas di stasiun melakukan penyekatan penumpang.
Mulai dari area luar dan di.
Peron. Ketika penumpang yang menunggu kereta di peron sudah penuh,
Maka penumpang yang baru tiba diminta antre di area luar.
Antriannya sih lebih bagus, soalnya kemarin saya tuh nggak lihat diantriin kayak gini di luar.
Langsung masuk ke dalam.
Kalau sekarang dianterin di luar kayak gini lebih bagus sih.
Sekitar berapa ya? Saya biasanya nunggunya sekitar 20 menitan.
Di dalam kereta sendiri physical distancingnya terjaga nggak, Mbak?
Menurut saya kurang sih.
Pada masa PSBB transisi ini, PT KCI menambah jam operasional.
Sebelumnya KRL beroperasi mulai pukul 6 pagi hingga pukul 8 malam.
Artinya dalam satu kereta hanya diisi oleh 74 penumpang saja.
Sementara untuk meminimalisasi penularan virus COVID-19 ke kelompok rentan.
Balita dilarang menggunakan KRL.
Sementara lansia di atas 60 tahun diperkenankan naik kereta mulai pukul 10 pagi hingga 2 siang.
Mahardika Utama, Indra Raharja, Bekasi, Jawa Barat.